Emang Pak Sandi datang, nggak bawa surat resmi penugasan dari Partai P3, nggak bawa.
Kemarin malam juga menarik Pak Sandi datang ke Kertanegara.
Ini sebenarnya obrolan di dalam dengan Pak Sandi ini.
Ya pasti ada hal-hal umum ya kan, tentu juga kan ada gestur-gestur politik.
Nggak mungkin lah orang datang tanpa bisa kita stop makna gestur politik yang muncul.
Yaitu keinginan atau semangat rekonsiliasi.
Emang Pak Sandi datang, nggak bawa surat resmi penugasan dari Partai P3, nggak bawa.
Tapi kalau orang kan tahu Pak Sandi adalah di kubu sana.
Datang ke Kartanegara tentu semangatnya lah kembali ingin mempercepat rekonsiliasi.
Dan kalau kita lihat baik di grassroots maupun di elit, ini sekarang mungkin sudah 98% orang sudah move on.
Pemilu ya pemilu, kontestasi ya kontestasi.
Selesai ya 5 tahun lagi, kalau mau ya kita kontestasi lagi.
Kalau ini kan tinggal nunggu putusan MK.
Berpengalaman melewati momen kayak begini.
Putusan MK kan udah bisa dikira-kira dengan hadirnya 4 menteri kemarin kan memberikan keterangan yang menyejukkan.
Soal tuduhan-tuduhan tersebut kan terpatahkan semua.
Jadi nah, apa namanya, kita ini move on-nya jauh lebih cepat daripada tahun yang sama di
Sekarang ini kayaknya sudah move on semua. Gitu.
Artinya Pak Sandi mungkin merepresentasikan bahwa semangat untuk merekonsiliasi. Pasti.
Pak, ini maksudnya kemarin ke rumahnya Pak Prabowo itu ada undangan dari Pak Prabowo sendiri atau dari kader Gerindra? Enggak, kan Pak.
Tapi kan tentu kedatangan beliau sebagai sosok penting di koalisi 03 tentu ada makna politiknya.
Makna politiknya adalah semangat rekonsiliasi itu ada di semua level.
Bahkan level yang paling tinggi sekalipun gitu loh.